Kompas Pagi, Saudara, pihak Jasa Raharja memastikan santunan untuk para korban kecelakaan bus Rosalia Indah di Tol Semarang Batang secepatnya diberikan.
Untuk 7 korban yang meninggal akan mendapatkan santunan dari Jasa Raharja sebesar 50 juta rupiah.
Sedangkan untuk para korban yang mengalami luka-luka, baik luka berat maupun luka ringan,
Akan mendapatkan santunan penggantian biaya perawatan dan pengobatan selama di rumah sakit atau rawat jalan dengan maksimal klaim sebesar 20 juta rupiah.
Untuk yang 7 ini sudah kami jamin dan kami pastikan santunan dapat kami bayarkan hari ini.
Dari 7 itu masih satu yang belum teridentifikasi alamatnya, dan untuk 4 dari Bekasi dan satu dari Wonogiri, Sukoharjo.
Dan yang satu lagi dari Nganjuk.
Nah, itu nanti akan kami limpahkan ke masing-masing perwakilan yang ada di sana.
Adapun yang untuk luka-luka, sudah kami jaminkan semuanya ke Rumah Sakit Islam Muhammadiyah.
Nanti semuanya menjadi tanggungan Jasa Raharja sampai dengan biaya santunannya adalah 20 juta. Ada.
Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan bersama Dirut PT Jasa Raharja Rifan Purwantono.
Turun langsung ke lokasi kecelakaan tunggal yang melibatkan bus Rosalia Indah di kilometer 370 Tol Batang Semarang.
Kecelakaan yang terjadi pada pukul 6.30 waktu Indonesia Barat Kamis pagi menyebabkan 7 orang meninggal dunia.
Dalam bus terdapat 34 penumpang dan 2 kru bus Rosalia.
Kepolisian menurunkan tim TAA Polda Jawa Tengah untuk melakukan olah TKP untuk menentukan penyebab kecelakaan.
Usai ke lokasi.
Kecelakaan, Kakor Lantas mengunjungi korban kecelakaan tunggal bus Rosalia Indah di Rumah Sakit Islam Kendal, Jawa Tengah.
Kakor Lantas Polri juga mengunjungi korban selamat yang menjalani perawatan di ruang IGD.
Dari data manifest, bus Rosalia Indah berangkat dari Terminal Pulo Gebang, Bekasi.
Total ada 34 penumpang.
Tidak rem. Ya.
Kemudian keterangan dari saksi, terutama pengemudi bis.
Ini keterangannya adalah memang dari awal sudah lelah.
Artinya kemungkinan, ya ini kemungkinan.
Sehingga terjadi kecelakaan tunggal.